Malah saya ikut ditangkap juga tanpa sebab apa pun. Nggak ada penjelasan apa pun. Langsung dibawa.
Mas Saka bisa dijelaskan pada saat Mas Saka ditangkap, di BAP, di apa itu, Mas Saka seperti apa sih?
Saya sebelum ketangkap saya disuruh sama paman isi bensin, sama adiknya paman juga.
Pas baru nyampe mau nganterin motor.
Udah ada polisi. Saya datengin, saya kan ke situ niat cuma nganterin motor.
Malah saya ikut ditangkap juga tanpa sebab apa pun. Nggak ada penjelasan apa pun. Langsung dibawa.
Nyampe di Polresta, saya langsung dipukulin.
Suruh mengakui apa yang bukan saya lakukan.
Saya dipukulin, dijejekin, disiksa segala macam sampai disetrum.
Tapi kita nggak tahu namanya.
Akhirnya ngaku juga itu karena terpaksa.
Kuat lagi. Saya Valentina Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.